Jemaah Naqsyabandiyah yang menggelar takbiran di Surabaitul Makmur.
Yang berada di Kecamatan Pauh, Kota Padang, Sumatera Barat pada Selasa malam.
Meski di tengah pandemi COVID-19 ini,
Ibadah sholat taraweh jemaah Tarekat Naqsyabandiyah tetap selalu dilakukan.
Meski hanya beberapa jemaah yang hadir.
Berdasarkan hitungan metode hisab munjid yang dipegang jamaah Tarekah Naqsabandiyah.
Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah jatuh pada Rabu 12 Mei 2022.
Pemerintah Kota Padang telah mengeluarkan surat edaran tentang pelarangan sholat Id.
Di lapangan maupun masjid terkait zona oranye status Kota Padang dalam kasus COVID-19.
Namun jemaah tetap menerapkan protokol kesehatan dalam pelaksanaan sholat Id.
Pertama menggunakan hisab, yang kedua menggunakan ruqyah.
Jadi pada hari ini udah full puasa 30.
Untuk melaksanakan hari HIT tetap kami laksanakan dengan merujuk kepada himbauan dari pemerintah.
Untuk melaksanakan dengan cara laksanakan secara protokol kesehatan.
Sementara itu, jemaah An-Nazir di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan juga memastikan
Akan melaksanakan sholat.
Idul Fitri pada Rabu 12 Mei 2022.
Pada Selasa malam saat azan maghrib berkumandang, ratusan jamaah An-Nazir yang bermukim
Di pesisir Danau Mawang, Kelurahan Bontomarannu, Kecamatan Bontomarannu, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan ini.
Menggelar acara berbuka puasa di Masjid Baitul Muqaddis.
Kegiatan buka puasa bersama untuk menyambut masuknya 1 Syawal 1442 Hijriah.
Dan berakhirnya bulan Ramadan.
Penentuan 1 Syawal jamaah An-Nazir ini berdasarkan
Hisab atau perhitungan bulan dan pertanda alam yang puncak pasang air laut.
Berdasarkan pengalaman, ketika bulan itu sudah terbit di akhir fajar sidik.
Maka itu sudah tidak bisa sampai lagi ke barat.
Artinya terjadi pergantian bulan di tengah jalan.
Kemudian tanda terakhir itu adalah pasang kondak air laut.